Tapi aku benar-benar gak nyangka sekarang kamu adalah satu-satunya musuh.
Aku belum mati, Mak.
Tolong berikan Mas Akmal untuk aku, Mala.

Ada kalajengking, banyak banget.
Maaf ya Mas, aku lupa ini bakal buat kamu.
Mas Akmal tuh cinta sama aku.
Dan dia mau tinggal sama aku.
Tapi tiba-tiba sekarang dia mau ninggalin aku.
Ini semua gara-gara kamu kan?
Kalau urusan itu aku sama sekali nggak tahu menahu.
Ingat ya, Mala.
Aku itu udah menikah sama Mas Akmal.
Dan aku akan rebut dia lagi dari kamu.
Kamu yang
Ceraiin aku.
aku mau cedain kamu
Apa-apa.
Tapi aku minta, Mas.
Kita ketemu untuk terakhir kalinya di tempat biasa.
Istri kamu jangan sampai tahu.
Udah Mas, pokoknya istri kamu jangan sampai tahu.
Aku
Aku

Tolong! Pak, tolong.
Lu setan.

Tolongin saya, Mas. Mas, tolongin.
Saya, Mas. Mas, tolongin saya, Mas. Tolong, Mas.
Bukan, Mas, tolongin saya.
Tahu deh.
Mas, tolongin saya, Mas.
Tolongin saya.
Angin aja, Kang, angin. Angin aja.

Rumah sakit aja nih, Pak. Kasihan, Pak.

Kamu kenapa?
Mas, tolong bawa ke rumah sakit aja, Mas.
Pak.
Takut.

masa ke rumah sakit sekarang
Suster, bantu lepasin.
Kalajengkingnya, Suster. Sayang.
Kamu jangan nangis lagi.
Sebentar lagi mama kamu pasti.
Sabar ya sayang. Ayah, kamu jangan nangis lagi dong.
Mama kamu kan lagi kerja. Iya, sayang. Mas Asmo, tumben kamu datang ke sini. Malah aku mau
Mas, apa di sini ada pasien yang namanya Eva?
Ibu Eva ada di ruangan IGD.
Saya ambil berkas dulu ya.
Ini jenazahnya siapa, Suster?
Ini sahabatnya, suster.
Melebihi sahabat saya sudah seperti keluarga sendiri, suster.
Tolong saya mau lihat jenazah teman saya, suster.
Kenapa bisa seperti ini kejadiannya, Suster?
Mbak ini kakinya dipatok kalajengking, Mbak.
Dan wajahnya juga lehernya seperti terkena sengatan listrik.

Melakukan teman Mbak semasa hidupnya.
Sampai ia mengalami peristiwa seperti ini.
Mas, tunggu, Mas. Pokoknya kamu harus ikut.
apa itu mbak
Jangan tinggalin aku, Ma.
Mas.
Kamu denger ya?
Aku dan Mas Akmal itu saling mencintai.

Kalau kamu gak mau dicerain sama Mas Akmal,
Kamu biarin Mas Akmal tinggal sama aku.
Maksud kamu ngomong kayak gitu tuh apa?
kamu biarkan mas akmal tinggal sama aku

maka durau net monta sudah
Mas, Mas, Mas, aku mohon, Mas.
kamu jangan dengan aku
Baik, Mbak, saya urus berkas dulu ya, Mbak. Terima kasih, Suster.
Aku benar-benar gak nyangka kejadiannya bisa seperti ini.
Kamu adalah sahabat yang udah aku anggap seperti keluarga aku sendiri.
Tapi aku benar-benar gak nyangka sekarang kamu adalah satu-satunya musuh aku.
Aku belum mati, Mas.
Tolong berikan Mas Akmal untuk aku, Mala.
Suster, dokter, tolong lepas.
Sus, pasiennya ke mana?
Nggak tahu, Dok, pasiennya nggak ada.
Gak mungkin, Sus. Orang yang sudah meninggal gak mungkin hidup lagi.
Ini buktinya nggak ada, Dok.
Ya udah, segera hubungi keluarganya.